Hujan deras yang terus mengguyur wilayah ibu kota pada Kamis pagi mengakibatkan Jalan Lodan Raya Pademangan, Jakarta Utara banjir.
Ketinggian air yang mencapai 30 cm membuat pengendara sepeda motor terpaksa melewati trotoar untuk menghindari banjir.
Selain itu, jalan utama yang rusak dan terendam banjir bisa membahayakan pengguna jalan.
Belasan ruang kelas SMPN 1 Teluk Jambe Barat, Karawang, Jawa Barat masih terendam banjir pada Kamis pagi dengan ketinggian mencapai 80 cm.
Sebelumnya pada Senin lalu ketinggian air mencapai 1,5 meter.
Akibat banjir ini sekolah diliburkan.
Selain itu, banyak rumah siswa terendam banjir akibat luapan Sungai Citarum dan Sungai Cibeet.
Ya, anak-anak libur dari hari Senin.
Ini kondisi sudah mulai surut atau seperti apa?
Mudah-mudahan besok lebih surut lagi.
Udah 4 hari.
Rumah kebanjiran nggak?
Oh, kebetulan cuma sekolah aja ya.
Ya, sekolah aja.
Nah, ini sekarang datang sekolah ngapain? Bersih-bersih atau gimana?
Beres-beres ngelihat bangku sama lihat seluruh ruangan.
Banjir masih merendam ratusan rumah warga di Dusun Pangasinan dan
Dusun Kampek setinggi mulai 50 cm hingga 1,5 meter.
Karena tidak tersedia air bersih di lokasi banjir.
Warga sekitar terpaksa menggunakan air genangan banjir dalam kegiatan sehari-hari.
Seperti mencuci makanan dan mencuci baju.
Tim Liputan CNN Indonesia.